Selain itu, ada prasasti batu sapir yang merupakan tanda waktu renovasi.
Ada COVID-19 sehingga cakupan imunisasi dasar ya, mulai dari polio, DPT, semuanya sangat rendah ya.